Presiden Joko Widodo menegaskan pemerintah tidak akan berhutang dalam pembangunan ibu kota negara yang baru di Kalimantan Timur.
Joko Widodo juga menyebut draft Undang-Undang Ibu Kota Negara sudah rampung dan akan segera disampaikan ke DPR pekan ini.
Kepala negara menyatakan selain tanpa utang, seluruh pembangunan terkait ibu kota negara akan menggunakan konsep kerjasama dan tanpa ada government guarantee.
Presiden menjelaskan perpindahan ibu kota juga sekaligus melakukan perbaikan hutan.
Seperti rehabilitasi kawasan hutan yang sebelumnya sudah rusak, melindungi hutan konservasi, menghilangkan pertambangan tanpa izin, dan mereklamasi lahan-lahan bekas tambang. Draft Undang-Undang.
Kota sudah rampung. Minggu depan kita harapkan insya Allah sudah kita akan sampaikan pada DPR. Yang kita tawarkan satu, tidak pinjaman. Yang kedua, tidak ada government guarantee, enggak ada. Jadi semuanya kerjasama.
Jadi perpindahan ibu kota nanti sekaligus kita akan memperbaiki.
Satu, memperbaiki dan merehabilitasi hutan-hutan yang rusak. Kita harus tahu, di sekitar ibu kota itu banyak hutan yang rusak.
Yang kedua, memproteksi.
Hutan-hutan konservasi, hutan-hutan lindung yang ada.
Yang ketiga juga menghilangkan tambang-tambang tanpa izin.
Dan merehabilitasi, mereklamasi bekas-bekas tambang itu juga banyak sekali di sekitar ibu kota.